Korea Selatan kembali membuka gerbang wisata bagi turis asing sejak 1 Juni lalu.
Kita bahas bersama Irma Maulida, PR dan Media Manager Korea Tourism Organization Jakarta.
Hapsida, ayo kita jalan-jalan ke Korea ya.
Karena per 1 Juni kemarin udah mulai open border ya kan, artinya sudah satu bulan berjalan.
Tapi gimana sih Mbak Irma kesiapan?
Kemudian kan ini 2 tahun kemarin pandemi tutup ya kan. Bagaimana target Korea ini menggaet wisatawan setelah pandemi?
Iya, untuk target sekarang sih kita lagi woro-woro kembali.
Teman-teman wisatawan Indonesia semakin aware kalau Korea itu sudah buka ya bordernya.
Dan tanpa karantina gitu.
Jadi kita apa namanya kemarin undang teman-teman media juga.
Terus influencer untuk bantu kita apa namanya, woro-woro gitu.
Oke, ini banyak banget pertanyaan di luar sana.
Sudah open border, tapi bagaimana persyaratan bagi mereka-mereka yang mau datang, mau jalan-jalan ke Korea Selatan?
Harus PCR kah? Harus booster kah? Atau bagaimana?
Oke, nah sekarang itu yang terbaru ya, udah nggak perlu vaksin.
Jadi siapa pun sekarang sudah bisa ke Korea tanpa vaksinasi gitu.
Itu ya udah nggak jadi syarat lagi.
Tapi untuk PCR itu masih, jadi ada dua kali PCR sebelum dan sudah tiba di Korea gitu.
Sebelumnya itu 48 dalam 48 jam, kemudian pas apa namanya sampai di Korea.
within tiga hari harus tiba di korea
Hari harus PCR lagi gitu. Oke.
Itu masih jadi syarat sih.
Oke, masih jadi syarat ya, intinya PCR itu.
Tapi untuk persyaratan vaksinasi artinya sudah tidak ada ya.
Kalau tadi kita lihat Korea Selatan menawarkan tiga destinasi.
Destinasi utama ada Seoul, kemudian Busan, kemudian juga Jejudo, Pulau Jeju.
Nah, bagaimana kesiapan dari tiga destinasi utama ini menyambut wisatawan? Kemudian.
Kenapa sih?
Ada atau harus di tiga destinasi utama ini?

Masih paling populer ya.
Jadi kita ingin apa namanya, mengajak wisatawan Indonesia untuk kembali bernostalgia.
Dan untuk apa namanya? Untuk mengunjungi destinasi-destinasi baru yang sudah siap menyambut wisatawan Indonesia.
Ada wisata K-drama, terus ada wellness. Apalagi kan sekarang wisata K-drama, banyak drama-drama baru yang muncul.
Tentu saja K-drama K-drama destinationnya banyak banyak juga gitu.
Jadi banyak sekali destinasi-destinasi yang dikembangkan di tiga kota tersebut.
Oke, pilihannya sebenarnya ada banyak.
Untuk mereka yang suka K-pop, untuk mereka yang suka K-drama atau K-movie, kemudian juga untuk.
Apa namanya, wisata kesehatan, kecantikan, dan lain sebagainya.
Tapi yang banyak juga ditanyakan adalah bagaimana dengan wisata yang ramah dengan masyarakat muslim yang ada di Korea Selatan ini.
Untuk wisatawan muslim, pemerintah Korea melalui KTO.
Kami berkomitmen untuk terus mengembangkan wisata yang ramah muslim.
Salah satunya itu ada apa namanya?
Dengan mengembangkan fasilitas beribadah, rumah beribadah, kemudian ada restoran yang ramah muslim juga.
Untuk sampai saat ini itu sekitar lebih dari 130-an musola dan masjid tersebar di seluruh Korea.
Kemudian untuk restoran yang ramah muslim itu sudah ada sekitar 300-an.
Lebih dari 300 restoran yang sudah ada yang sertifikat halal, ada yang self certified, ada yang muslim friendly.
Itu banyak pilihan.
Memudahkan dan untuk wisatawan muslim dari Indonesia dan seluruh dunia gitu.
Oke, di awal tahun ini kalau saya tidak salah, Mbak Irma, Korea Selatan juga offer visa Hallyu.
Sempat ramai banget di sini visa Hallyu.
Sebenarnya apa visa Hallyu, siapa saja yang bisa mendapatkan visa Hallyu ini, bagaimana kerjanya, itu gimana Mbak Irma?
Untuk visa Hallyu ini sesuai dengan namanya ya, gitu kan.
Visa untuk teman-teman wisatawan yang suka Hallyu. Hallyu itu apa? Ada yang suka K-pop, ada yang suka K-drama, dan K-movie.
Hanya saja ini masih dalam tahap ide ya, masih sayang sekali.
Jadi kita tunggu saja bagaimana update-nya di pemerintah Korea. Mudah-mudahan segera dirilis official gitu.
Oke, kita tunggu saja bagaimana perkembangannya. Intinya di step awal, di step pertama.
Teman-teman yang sudah kangen, yang sudah rindu untuk kembali jalan-jalan ke Korea Selatan sudah bisa.
Ya kan, dengan sejumlah persyaratan tentunya tadi seperti yang sudah disebutkan oleh Mbak Irma.
Jadi targetnya untuk next wisatawan dari Indonesia berapa, Mbak Irma?
Untuk melihat target sih kita lihat dulu sampai 10 Juli kemarin itu ada sekitar kurang lebih sudah 10.700 wisatawan Indonesia.
Sampai 10 Juli lalu loh. Udah sekitar 10 ribuan lebih wisatawan Indonesia ke Korea. Nah, kita tidak.
Optimis juga, tidak terlalu optimis, tidak terlalu pesimis gitu untuk target, karena kan melihat kondisi yang masih belum stabil ya di kedua negara.
Jadi untuk angka fixnya kita masih belum rilis gitu, tapi mudah-mudahan bisa melebihi apa namanya target yang kita inginkan gitu.
Oke, baik, baik. Kita akan lihat ke depannya.
Pokoknya Korean Corner siap menerima undangan dari KTO untuk bisa jalan-jalan bareng ya ke Korea Selatan ya.
Terima kasih Mbak Irma sudah bergabung dengan CNN.